Gelombang penolakan rencana kenaikan bahan bakar minyak terus terjadi.
Selasa siang, ratusan mahasiswa dari Himpunan Mahasiswa Islam Tasikmalaya, Jawa Barat turun ke jalan.
Mereka sempat menggelar orasi di salah satu SPBU di Jalan Sutisna Senjaya.
Mereka juga sempat menghentikan kendaraan Wakil Gubernur Jawa Barat yang melintas.
Saya di stop, pintunya dibuka, saya ditarik-tarik keluar, ya apa boleh buat.
Karena memang saya juga seorang pimpinan harus respon.
Sampaikan kepada saya, Pak Wo, apa sikap pemerintah terhadap kenaikan BBM.
Saya bilang kalau sikap pemerintah jelas ikut pemerintah pusat.
Tapi secara pribadi saya memahami situasi dan kondisi masyarakat Indonesia termasuk Tasikmalaya.
Demonstrasi menolak rencana pemerintah menaikkan harga BBM juga digelar di Kudus, Jawa Tengah, Selasa siang.
Massa bahkan mendobrak paksa pintu gerbang gedung DPRD Kudus meminta bertemu dengan anggota DPRD.
Aksi puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Islam Kudus juga diwarnai dengan aksi teatrikal menggunakan boneka yang diberi topeng Presiden Jokowi.
Menurut koordinator aksi, perekonomian khususnya UMKM yang sempat merangkak bangkit pasca pandemi bakal kembali terpuruk setelah kenaikan tarif listrik, apalagi jika harga BBM juga naik.
Tentunya inflasi kali ini membuat masyarakat menengah ke bawah akan berdampak sekali.
Apalagi lonjakan harga.
Sudah mulai dan lain-lain. Saya rasa pemerintah perlu kajian ulang terkait hal tersebut.
Aksi para mahasiswa ini ditanggapi oleh Ketua Komisi B DPRD Kudus, Anis Hidayat.
Ia mengatakan kenaikan harga BBM merupakan keputusan pemerintah pusat dengan pertimbangan besarnya beban subsidi terhadap APBN.
Wacana kenaikan harga BBM bersubsidi karena memang pemerintah pusat dalam hal ini beban APBN di tahun 2022 sesuai Perpres 98 2022 itu sangat besar. Ini tentu ketika diasumsikan sampai akhir tahun bahkan kebutuhannya kurang dari penyediaan anggaran di APBN, yang dihitung itu prediksinya di angka hampir 700 triliun. Mahasiswa mengancam akan

Ke jalan dengan masa yang lebih besar jika pemerintah tidak mengabulkan permintaan.